Jangan ganggu istriku.
Jangan dusta kamu, Kakang.
Ayo kita pergi dari sini.
Nger, jadilah suami yang baik dan bertanggung jawab.
Ratih, Romo percaya kamu akan jadi istri yang baik.
Seandainya Romo tahu bagaimana perasaanku sebenarnya saat ini. Sesungguhnya aku masih berharap bahwa orang yang menjadi pendampingku adalah Kakang Kamandanu.
Ada apa ini?
Semoga saja tidak terjadi sesuatu yang buruk pada Ratih.

Kakang Dwi Pangga.
Kakang Kamandanu.
Aku tidak akan mengizinkan kamu menemui Nia.
Kenapa baru datang sekarang?
Apa yang terjadi, Bi?
Kakakmu dan Narirati sudah menikah.
kamu bangun abang
di ryum tumi
abang lebih lumpuh empat puluh puluh puluh
Gerakan-gerakan yang dilakukan oleh mereka, Ayahanda.
Latihan yang dilakukan oleh mereka adalah sebuah usaha untuk penyerbuan istana.
Usaha penyerbuan istana.
Betul, Ayahanda.
Apakah kau tidak salah lihat?
Aku sudah banyak sekali melihat pelatihan wira keprajuritan.
Dan latihan yang dilakukan oleh Kakang Dyah Wijaya adalah sangat aneh.
Kalau ayahanda tidak percaya.
Ayah Anda bisa melihat sendiri ke alun-alun.
Apa yang sedang Dyah Wijaya rencanakan?
Jangan ganggu istriku.
Jangan dusta kamu, Kakang.
Ayo kita pergi dari sini.
Jangan sentuh aku lagi.
Bagaimana, Kamandanu?
Kamu masih belum percaya?
Kamu benar-benar licik, Kakang.
Lantas mau apa kamu?
Kakang, jangan, Kakang.
Aku mohon jangan berkelahi seperti ini.
Cuma bikin malu saja.
Anak tidak tahu diuntung kamu.
Anak kurang ajar.
Romo, aku bukan pengacau, Romo.
Kalau bukan pengacau, apa namanya?
Kau masih tidak percaya?
Kalau Nari Rati sudah menikah dengan kakakmu.
Mulai detik ini.
Kamu jangan lagi mendekati Nari Rati.
Karena dia sudah menjadi istri kakakmu.
Dengar itu, pecundang.
Ndoro bawa Angga Dwipangga ke dalam.
Benar kata Romo.
Dia memang mau mengacaukan pernikahanku.
Kakang Kamandanu tidak bisa mengacaukan apa pun juga.
Karena aku telah menjadi istrimu, Kakang.
Kenapa kamu membela Bu Nari?
Kenapa kamu membelaku, Narirati?
Bukankah kamu mencintai Kamandanu?
Kamu memang sengaja menunggu dia, bukan?
Aku.
Sekarang aku telah menjadi istrimu, Kakang.
Dan tidak ada seorang pun yang bisa mengubah itu.
enam hari lagi bisa berubah udang